Ada orang bijak yang mengatakan belajarlah dari pengalaman.
Nah, belajar dari penemuan cacing hati pada sejumlah hewan kurban ini,
Juga tentunya di Bandung, Jawa Barat.
Pada tahun lalu, pemerintah Kota Bandung pun mulai berbenah.
Ya, tahun ini Dinas Pangan dan Pertanian Kota Bandung melakukan antisipasi.
Agar hewan kurban terjaga kelayakan dan juga kesehatannya.
Lebih dari 22.000 ekor hewan kurban.
Baik sapi maupun kambing.
Sudah diperiksa oleh Dinas Pangan dan Pertanian Dispangtan Kota Bandung.
Ekor sapi dan 1.525 ekor kambing dinyatakan tidak layak jual.
Sebagian besar karena belum cukup umur.
Sisanya mendapatkan kalung sehat sebagai jaminan bahwa hewan kurban.
Sudah melalui pemeriksaan serta dinyatakan sehat dan layak.
Dengan adanya kalung sehat, masyarakat jadi mudah memilih hewan kurban.
Bapak kira-kira tahu sehatnya dari mana, Pak?
Tahu sehatnya ini ada itunya, ada ciri-cirinya itu.
Kayaknya udah dikasih apa namanya kartu atau gantian itu untuk itu namanya sehat.
Di tahun 2017 terjadi peningkatan jumlah hewan kurban yang tidak layak.
Kurang lebih hingga 25% dibandingkan tahun 2016.
Walaupun demikian, bagi penjual, faktor kesehatan hewan kurban menjadi yang utama.
Dengan memerhatikan makanan dan tempat berteduh.
Yang pasti sih sebenarnya domba pertama makan.
Terus keduanya, karena makhluk hidup juga kan.
Dia kita kasih inilah, apa namanya, tenda, biar dia nggak kehujanan, kepanasan gitu.
Cuman itu sih sebenarnya, gampang-gampang susah.
Dispangtan Kota Bandung juga menurunkan tim untuk memeriksa kelayakan daging kurban setelah disembelih.
Agar tidak mengandung penyakit cacing hati.
Jika ditemukan ciri-ciri penyakit cacing hati, maka daging tersebut harus dibuang.
Adalah tim yang memang bertugas untuk salah satunya adalah.
Menjamin daging dan hati yang diberikan kepada mustahik itu adalah sehat.
Nah, termasuk hati ini memang hati baik sapi maupun domba.
Ada yang mengandung cacing hati atau Fasciola hepatica.
Nah, memang ada tanda-tanda bolong-bolong, telurnya juga ada.
Kalau hati sapi maupun domba yang mengandung cacing hati ya.
Nah, ini memang tindakan SOP-nya adalah harus diafkir.
Dari 27.000 lebih hewan kurban pada 2016 lalu,
Tim Tari Dispangtan membuang kurang lebih 30 kg daging yang terjangkit cacing hati.